Antusiasme warga terlihat saat rombongan mobil kepresidenan melintasi salah satu ruas jalan di Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu sore.
Namun antusiasme kali ini terlihat berbeda.
Warga yang berada di bahu jalan ternyata tak hanya ingin melihat mobil RI 1 yang membawa Jokowi.
Melainkan juga karena ingin mendapatkan sembako yang dibagikan rombongan presiden kepada warga.
Pembagian sembako ini dilakukan rombongan presiden saat melintasi jalanan Jakarta Bogor.
Akibatnya rebutan sembako pun tak terhindarkan.
Petugas bahkan harus melerai agar tidak terjadi penumpukan massa.
Paket sembako berisi beras, minyak, teh celup, dan gula pasir ini juga dibagikan di pangkalan ojek dan juga kepada penarik becak.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.